omah aku ke sekolah dulu ya
Kamu hati-hati di jalan, terus juga di sana kamu yang penting tenang dan mama akan selalu doain kamu. Ya. Pamit dulu sama Oma.
Kamu baik-baik aja nggak perutnya?
Itu surprise-nya nanti aja deh.
jangan deh kamu seneng seneng upload sih
Semoga kamu senang dengan apa yang saya berikan, Andin.
Saya minta cepat sembuhkanlah saya.
Saya sangat ingin mengulang momen-momen seperti ini bersama Andin.
Kasih banyak ya Allah untuk semua anugerah yang sudah Kau berikan. Untuk imam dalam hidupku yang sudah Engkau pilihkan. Saya harus mengatakan ini sama Al.
Saya harus berterus terang sama Al dan Andin.
Karena dengan menyimpannya sendiri akan memperpanjang keresahan dan kekhawatiran saya.
Dan tidak akan bagus untuk semuanya.
Semoga saya kuat untuk mengatakan ini semua.
Kali aja nanti Al bisa memberikan masukan atau saran atau mungkin jalan keluar untuk the next step.
Karena berat sekali rasanya.
Dan saya khawatir sekali dengan apa yang saya lihat malam itu.
Hamba tidak ingin kehilangan anak anak hamba.
Hamba tidak ingin kehilangan Al lagi.
Malam itu, Al bertengkar dengan Sienna.
Kuatkan hamba ya Allah. Kenapa?
Bisa berduaan. Aku boleh peluk kamu lagi nggak?
Nyaman. Itu yang bisa saya katakan ketika kamu memeluk saya.
Apa dulu pelukan ini menjadi tempat ternyaman bagi saya? Aku.
Merindukan pelukan ini, Mas. Tempat aku bersandar selama ini. Ini hasil CCTV di
Di rumah Mbak Sienna.
Saya juga belum tahu, Pak.
Mas. Mbak Ira juga pernah bilang.
Kalau Mas Nino ini yang antar Mbak Sienna pulang ke rumah ini.
Ada video lain nggak?
Ada video yang dia keluar dari rumah nggak?
Sampai saat ini belum ada, Pak.
Cuman ada video yang masuk aja.
Yang keluar belum ada.
Pak, ternyata info dari orang kompleks.
CCTV di atas jam 3 pagi.
Itu tidak ada, Pak.
Sampai sekarang pun masih error kata mereka.
Walaupun nggak ada bukti dari CCTV.
Tapi Mbak Era pernah bilang.
Kalau Nino nggak langsung keluar dari kamar.
Waktu dia nganter Sienna pulang.
Iya, betul sekali, Mas.
Jadi Elsa itu temannya Sienna.
Dan Nino itu orang yang akan dipanggil sama polisi besok.
Iya, betul, Pak.

yang benar sendiri
interaktif mbak ira ke tempat mem referendum hidup van gourmets

Doa.
Apa sayang?
Kamu doa apa sih?
Aku ingin minta adik lagi.
aku mau doa
Sudah lebih baik.
Sedikit dandan sisiran.
Udah lebih segar.
Surat panggilan dari pihak kepolisian belum saya sempat kasihkan ke mama.
Saya khawatir dengan kondisi mama yang masih sakit begini.
Atau lebih baik saya aja yang datang ke sana wakilin mama sama pengacara keluarga ya.
Bu, ini Kiki bawain makanan buat Ibu.
Udah.
Ada airnya nanti takut tumpah.
Yaudah kalau gitu Kiki pamit.
Dapur lagi ya, Bu ya.
Kiki permisi ya, Bu.
Ada yang mau Mama katakan ke kamu.
Pasti selama ini kan kamu.
bertanya-tanya dalam hati.
Dan kamu juga sering tanya sama mama kenapa.
Ceritain aja ke saya mah gitu kan.
Saya dengarnya seneng loh, Ma.
Mama sudah mau untuk bercerita.
Membagi permasalahannya ke saya.
Dan apalagi saya ngelihat mama hari ini juga sudah mulai membaik.
Tapi makan dulu yuk sebelum cerita yuk.
Kamu masih nganggap itu?
mama bisa makan sendiri sini sini
Perasaan tadi Kiki udah masak deh.
Keahliannya Mbak Andin udah mulai terasa kembali setelah sekian lama.
Iya, mau bikin kue buat Mas Al.
Buat Reina, buat Askara, buat Mama.
Buat Mirna, buat Kiki, buat semua orang yang ada di sini.
Oh ya, nanti kamu jangan lupa kasih ke orang-orang depan ya.
Ada Pak Riza kan, ada Uya, ada Boim, ada Pak Putra juga kan.
Kalau nggak salah juga ada itu ya ibunya Pak Riza kan?
Nanti jangan lupa dikasih ya.
Kok lo bisa tahu sih?
Iya, Mbak Andin, Kiki ambil kuenya yang udah mateng ya.
Pantesan bikin kue ada apaan nih?
Kasih tau gak ya?
Kasih tau dong.
Apaan sih? Kenapa?
Kemarin tuh untuk pertama kalinya Mas Al tidur bareng sama aku di kamar.
Tanpa ada anak-anak.
Terus abis itu terjadi sesuatu gak tuh? Ya.
Tapi pagi ini juga lu gak keramas.
Ya pengennya juga ada apa-apa, tapi kan nggak terjadi apa-apa.
Jadi keringetan kasihan.
Udah, ntar dulu aku mau kasih kue ke mama dulu deh, ya.
Enak juga tadi mak itu ayamnya si Kiki.
Tadi mau cerita apa?
Apa itu? Aduh.
Ini kamu bikin apa sih?
kamu gak boleh kedepet aku
Ini kamu bikin sendiri?
Terus aku bikinnya juga banyak, jadi biar semua orang bisa cobain.
Aduh, ini bikinan kamu sendiri luar biasa.
Meskipun semalam kami sekamar berdua.
Ini emang harus banget ya pakai baju samaan kayak gini.
Emang kenapa?
Biasanya juga samaan kok.
Kita selalu couplean.
Aku pakai apa, kamu selalu ngikutin aku.
Kan aku yang kenal kamu, Mas.
Kamu aja gak kenal sama diri kamu.
Mulai terbiasa ya.
Ini kalau baju kembaran kayak begini Rena sama Askara baru pantes.
Kalau kita emang udah gak ada pantas-pantasnya, Din.
Masa kita kalah sih sama Mirna sama Riza?
Ya udah kalau nggak suka ganti deh.
Gak usah.
ya udah bagus
Males.
ya udah bagus
ya udah bagus
ya udah bagus
Ya udah bagus.
Udah.
ya udah bagus
ya udah bagus
Tidur.
Tidur tuh matanya merem, bukan melek.
Tidur, Andin.
Gak mau ngeliat muka aku, Mas, jadinya depan-depanan.
Ya udah.
Perut kamu kan habis itu kena luka tusuk.
Ditusuk sebelah kanan, ini saya ada ke sebelah kiri.

Aku dong. Ya udah deh, terserah.
masih jangan mengunggumin aku dong
Indonesia.
ya udah deh terserah
kita tidur berdua
Gak
Tapi seenggaknya kan kita udah satu kamar sekarang.
Satu tempat tidur.
Jujur kalau berduaan begini.
Dan di dalam kamar saya masih canggung.
Ya, semoga ini membantu kebersamaan kita untuk ke depannya ya.
Tidur, matanya ditutup.
Begitu aja udah bikin kamu ceria pagi ini.
Aku taruh di sini ya.
Kalau istirahat lagi saya sama Andin keluar ya.
Mama mau cerita sama kalian.
Tentang apa yang mengganggu pikiran mama belakangan ini.
Sampai mama jatuh sakit.
Sebenarnya kekhawatiran itu, pikiran-pikiran ini.
Nggak terlalu mama pikirkan at the beginning.
Bayangan itu datang.
Terus jadi menghantui.
Dan membuat mama jadi seperti ini.
Mama melihat kamu.
Bersitegang dengan Sienna.
Dan kamu seperti.
Seperti mau memukul.
Dan setelah kejadian itu.
Gudang di villa kebakar.
Dan ada korban di kebakaran itu.
Dan study confirm itu adalah.

Mama gak tahu apa yang kamu perdebatkan.
Mama takut, takut ya.
Mama percaya bukan kamu.
Dan mama juga nggak tahu itu kenapa bisa dia yang menjadi korban.
Tapi mama takut kalau misalnya ada orang lain yang melihat.
Atau ada pihak-pihak yang tidak suka sama keluarga kita.
Dan manfaatkan ini.
Kamu difitnah atau di.
Mama gak mau kehilangan kamu lagi.
Setelah 2 tahun kemarin kita kehilangan kamu.
Mama gak mau ini jadi suatu kesalahpahaman yang berakibat fatal.
Jadi selama ini.
Ini yang buat pikiran mama terganggu.
Kalau kamu masih demam.
Telepon kantor polisinya.
Kalau kamu lagi sakit.
Mereka pasti akan.
Kamu mau ke sana atau enggak?
Itu terserah kamu.
Keputusan di tangan kamu.
Jujur aku bingung, Pak.
Kalau misalkan aku nggak datang.
Aku pasti kepikiran.
Tapi kalau datang.
Aku takut, Pa.
Kalau kamu nggak salah.
Nggak ada yang perlu.
Kayaknya.
Aku harus datang, Pa.
Tapi.
Temenin aku ya.
Papa dan mama pasti akan menemani kamu.
Pa.
Udah.
Ya.
aku harus berhati hati
Kalau.
Memang gak ada yang kamu sembunyikan.
Gak usah takut.
Bapak jadi ke kantor polisi?
Tapi kita butuh alasan.
Mau mengunjungi Agus Rimba, Pak.
Saya sempat mencari tahu soal Nino.
Dan saya mendapatkan informasi.
Kalau dia mempunyai perusahaan.
Dan saat ini.
Perusahaannya dia itu butuh asupan dana.
Perusahaan ini bangkrut.
saya sudah tahu
saya sudah tahu
saya sudah tahu
Sekarang kamu cari tahu.
Seberapa jauh kita bisa masuk ke perusahaan dia.
Anda harus menjelaskan ke saya.
Mengenai kehamilan adik saya.
Itu penyebabnya kenapa mama.
Menjadi seperti ini.
Sekarang mama udah.
Lega sih cerita sama kamu.
Sempat perang batin.
Di dalam hati mama.
Ada di pikiran mama.
Should I tell you guys or should I
Pada akhirnya memutuskan untuk menceritakan ini.
Gak usah terlalu dipikirin ya.
Mama percayakan.
Saya nggak mungkin ngelakuin itu terhadap perempuan.
Like I said, Mama sangat percaya Al.
I know you.
Tapi yang mama bilang tadi.
Kalau misalnya ada orang.
Yang ingin memanfaatkan atau menjatuhkan keluarga kita.
Takutnya kamu difitnah atau.

Yang penting sekarang.
Pikiran itu dihilangkan dulu dari mama.
Jangan buat itu menjadi beban.
Karena itu kalau dijadikan beban.
Mama kan kepikiran terus.
Mama gak sembuh sembuh nanti.
Percaya saya nggak pernah melakukan sesuatu.
Itu udah cukup kok, Ma.
Masih ada satu kewajiban yang harus kita lakukan.
Saya dan Andin udah minta tolong sama Randy.
Untuk mempersiapkan pengacara.
Think it's a good idea in case.
Kamu dimintai keterangan.
Didampingi pengacara itu akan lebih bagus.
Kemarin datang surat dari kepolisian.
Suratnya langsung saya kasih ke mama.
Cuman saya tahan dulu karena melihat kondisi mama.
Yang mungkin kalau baca itu takutnya.
Malah membuat kondisi mama jadi drop.
Jadi semua orang yang ada di villa.
Dijadikan saksi oleh polisi.
Masing-masing orang akan dimintai keterangan.
Dan dari keluarga kita.
Mama duluan yang akan dipanggil.
Udah, nggak usah.
Gak usah terlalu dipikirin, mama.
Nanti biar saya coba urus semuanya.
Biar saya dulu yang datang ke kantor polisi.
Untuk mastiin semuanya.
Mama sih siap ya, Al.
Maksudnya mama gak takut.
Walaupun mama masih ya masih.
Mama bisa kok untuk memenuhi panggilan itu.
Mama tuh pengen tahu.
Apa sebenarnya yang kamu perdebatkan dengan Sienna malam itu?
I just wanna.
Saya marah sama Sienna karena Sienna menghina Mama dan Andin.
Sienna menuduh yang enggak-enggak.
Ke mama dan Andin.
Dia mengatakan sesuatu yang tidak pantas.
Dan saya nggak suka dengarnya.
Dan saya pun sama sekali tidak memukul Sienna.
Saya tidak akan pernah memukul yang namanya perempuan.
Terus kenapa kamu seperti like
Saya minta untuk dilepasin, tapi dia nggak mau lepasin.
Saya marah karena dia menghina mama dan Andin.
Udah itu aja.
Mas, meski amnesiamu masih belum sembuh.
Tapi alam bawah sadarmu sudah menunjukkan.
Bahwa kamu adalah bagian dari kami.
Aku sudah melihat Aldebaranku yang dulu.
Suamiku yang dulu.
Terima kasih, Mas.
Sudah menjadi pembela kami.
Bahkan meski kamu dalam keadaan belum mengingat semuanya.
Kamu sudah membela Andin, membela Mama.
Udah sewajarnya kan, Ma?
Saya minta mama untuk lebih tenang sekarang.
Jangan pernah memikirkan masalah yang berat.
Ceritain ke saya.
Semuanya tenang ya.
Kayaknya sekarang kita udah sedikit lega ya, Mas.
Kita udah tahu masalahnya apa.
Coba benar apa kata dokter.
Mungkin fisiknya baik-baik aja.
Tapi ternyata psikisnya yang terganggu.
Udah sedikit lebih lega lah mama bisa cerita kan.
Karena masalah saya.
Semoga semakin membaiklah.
Eh, terus kamu mau ke kantor polisi?
Saya janjian sama.
Pak siapa pengacara kita, Pak Yudo.
Dan Randy di kantor polisi.
ya udah kalau gitu aku di rumah dia
Aku jagain mama sama Askara ya.

Mau diantarin sekolah pakai motor?
Mama baru aja bersihin lukanya papa.
Ganti perban dulu.
Nanti kalau sampai kenapa-napa lagi gimana?
Jangan naik motor dulu ya.
Gak apa-apa, yuk.
Udah naik mobil aja ya.
Aku pengen naik motor anaknya.
Nanti kalau kenapa-napa lagi gimana perut?
Jangan, udah dong, jangan.
Nunggu lukanya papa bersih dulu.
Ya. Ya udah.
Papa cepat sembuh ya, Pa.
Biar bisa anterin aku ke sekolah naik motor lagi.
Jangan ngebut ngebut ya.
Malah papa gak pernah ngebut.
Sampai kebalap motor yang lain.
Padahal papa rencananya juga mau pergi pakai motor loh ini.
Iya kan rencananya.
Bisa marah-marah.
Ya udah, Papa mau lihat Ade Askara dulu di kamar.
Mau ikut nggak?
Cepetan makannya lo.
Kesian Putra sendirian di gerbang.
Takutnya dia ngomong sendiri aja lo.
Lah si Putra ada kita aja.
Kalau pelangga-pelangga begini doang nih.
Kalau pelongo begini begini tuh.
Apalagi nggak ada kita.
Udah kayak pelindung lagi dipancing.
Udah lu lagi makan.
Kayak nyantai-nyantai begitu.
Lu tahu kan gigi lu pudul.
Segala pakai makan daging.
Tuh, dengar kata ibu.
Ya iyalah, emang gue budeg.
Belum habis juga. Ini gimana sih?
Lama banget makannya itu.
Nanti gerbang siapa yang nunggu?
Ibunya Pak Riza nggak apa-apa makannya.
Pelan-pelan aja dinikmati.
Ini tadi sarapannya Kiki yang masak.
Biasanya sih sama Mbak Andin sama Kiki gitu kolaborasi bareng-bareng.
Mbak Mirna biasanya juga bantuin Kiki masak juga, Bu.
Emangnya dia nggak dikasih waktu?
Oh, Mbak ini, oh dikasih kok, Bu, dikasih. Cuma Mbak Mirna sekarang itu lagi nyiapin Reina. Soalnya.
Kan ini jam-jam Rena mau berangkat sekolah gitu. Nanti juga Mbak Mirna ke sini kok. Oh, iya. Kok lama ya?
Ibu, sebelumnya saya mohon maaf. Maaf. Iya. AMP. Apaan itu AMP? Abis makan pergi.
Saya jaga Bu, kalau begitu AMK. Apaan sih itu, Im? Abis makan kabur.
Mesti ya, Bu. Mohon maaf, Bu. Sembarangan. Gua juga. Itu kan buat tamu, udah cepetan. Iya, Mbak.
Di sini aja, nggak usah ke mana-mana. Lagian kan gerbang juga udah dijagain sama
Sini aja sama ibunya makan. Oh, udah nggak apa-apa, Ki. Saya harus jaga depan ya, Bu. Ibu di sini aja dulu makan.
Kamu temennya Mirna?
Bukan temen lagi, Bu. Kiki sama Mbak Mirna tuh udah kayak saudara gitu. Kiki udah dianggap kayak
Terus gimana dong si Mirna sama si Rija?
Ceritain dong. Soalnya mereka suka malu-malu kalau ditanyain.
Mereka di sini tuh saling perhatian nggak? Saling sayang gitu. Itu ini si Riza suka dibikinin kopi nggak?
Bu, ini panggil Bu Bos. Bersih bersih, bersih bersih. Oh, iya, oke. Ibu sebentar ya, Kiki kerja dulu. Ya. Sini, Mirna. Dan jangan berdua ngajak ngobrol. Maaf ya, Bu, ya. Ibu yang nanya-nanya Kiki, saya jadi saya ngikut deg-degan. Oh, cuma nanya doang, Mirna. Kamu udah
Sarapan belum? Isi tenaga dulu. Karena kan abis ini kamu harus anter anaknya bos ke sekolah. Jangan.
Sampai kurus. Nanti kebanting sama si Rija. Ibu juga nggak mau punya mantu kurus. Kayak nggak kok.
Ibu beliin vitamin untuk kamu sama Rija biar sehat menghadapi hari H. Biar ibu juga.
Nggak kepikiran takut kalian sakit. Rajin diminum vitaminnya ya. Ya, makasih, Bu. Ya Allah, Bu, Bu. Ibu baik banget sih.
Kalau aja ibu tahu.
Biar saya pastikan dulu kondisi di sana gimana. Kamu hati-hati ya di sana ya. Ya, doain semuanya lancar ya. Ya.
Mama akan selalu doain kamu. Hati-hati di jalan, terus juga di sana kamu yang penting tenang dan Mama akan selalu doain kamu. Ya. Pamit dulu sama.
Oma, aku ke sekolah dulu ya.
Dijaga pikirannya ya.
Yang penting kamu harus tenang, oke?
Ini Andin gak ikut ya?
Enggak, aku di rumah jagain mama sama Askara.
Ya udah.